Gabungan Aksi Roda 2 Garda menegaskan bahwa tidak ada demo yang akan dilakukan driver ojol di gedung DPR hari ini.
Ketua Presidium Nasional Garda Igun Wicaksono menyatakan kepada detik.com.
Bahwa ajakan aksi demonstrasi yang sebelumnya beredar di grup WhatsApp adalah hoax.
Igun mengimbau para driver ojek online untuk tidak datang ke gedung DPR hari ini.
Dan menghindari terlibat dalam aksi demonstrasi.
Ia juga meminta agar para driver dapat turut menjaga situasi agar tetap kondusif.